Bung Roky tadi mengatakan akan punya dampak dampak kemewahan.
Kenikmatan dan kekhususan yang selama ini dinikmati warga Jakarta puluhan tahun.
Sejak Indonesia merdeka itu akan lenyap, akan hilang dan akan menjadi memori masa lalu gitu.
Anda lihat secara ekonomi akan terjadi seperti itu nggak, Bima?
Justru saya agak beda dengan Bang Rocky.
Jadi opini saya gitu ya, ngelihat dari data-data, selama uang beredar itu sebagian besar tersedot di Jakarta.
Kantor-kantor perusahaan domestik internasional, kantor pusatnya itu ada di Sudirman gitu.
Bursa efeknya nggak ke mana-mana. Kemudian juga di sekitar Jakarta.
Jakartanya sendiri masih ada kawasan industri, ada Pulo Gadung di situ.
Mepet sedikit di situ ada Cakung ya, masuk Jakarta Timur.
Artinya apa? Artinya selama itu terjadi, Jakarta ini akan menjadi the center of capitalism yang semakin kuat.
Dan akan makin menyedot sumber daya dari seluruh Indonesia.
kalau indonesia itu justru masuknya nanti jakarta
Justru yang saya khawatir adalah nasib ibu kota barunya.
Kenapa nasib ibu kota barunya?
Karena kawasan industri masih di sekitar Jakarta, perdagangannya masih terpusat di Jakarta.
Hanya ASN yang pindah ke ibu kota baru, justru persaingan itu sebenarnya nggak terjadi.
Tapi kota baru yang ibu kota baru di Kalimantan Timur itu bisa jadi ghost town.
Karena kalau PNS-nya udah pulang kerja tuh kota bisa jadi kota mati.
Tapi aspek pemerataan yang digadang-gadang oleh pemerintah pusat seperti
Kita bikin kajian tandingan kok. Ini.
Masalahnya ini kan sebelum bikin kajian, pemerintah pusat ini nggak pernah ngobrol sama orang yang kritik gitu kan.
Dianggapnya tidak konstruktif.
Padahal sebenarnya kita coba bikin tandingan, ternyata yang terjadi apa?
Yang terjadi justru dampaknya bisa beresiko.
Mengekspor masalah ketimpangan yang ada di Jakarta, diekspor ke ibu kota yang baru.
Jakartanya masih bermasalah, perumahan kumuhnya juga masih ada.
Di ibu kota baru, kalau kita lihat sekarang nih harga komoditas batu bara, sawit, karet itu lagi turun. Ya.
Sementara ASN itu baru kemarin loh naik gaji.
Artinya yang satu pendapatannya cenderung melambat di lokal Kalimantan Timur.
Sementara yang di ASN itu terjadi kenaikan pendapatan. Baik.
Kalau itu pindah jadi satu tempat, ketimpangannya bisa lebih ekstrim daripada Jakarta.
Saya mau tanya ke Bima terakhir, Bim.
Apa namanya, persiapan apa?
Ini kan seperti kita udah tahu, oh mungkin akan karam, jadi kita harus siap-siap pakai pelampung.
Atau pakai siapkan seskoci ya supaya aman.
Karena kapal Titanic kan sudah tahu dalam beberapa jam ke depan akan menabrak atau akan karam.
Apa yang paling penting dipersiapkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta?
Untuk menjadi bumper keputusan politik yang kata Rocky tadi, ya kita bisa simpulkan sendiri.
Gimana menurut Anda?
Jakarta akan tetap ongoing dengan program-programnya, itu nggak akan pengaruh.
Karena PAD Jakarta turun sedikit gitu ya, atau efeknya ke bisnis pun nggak akan signifikan dengan pindah ke ibu kota baru ya.
Kementerian lembaga gitu ya. Justru yang jadi pertanyaan juga, bangunan-bangunan yang ada di Jakarta bekas kementerian lembaga ini.
Itu mau diapakan gitu ya. Kalau mau dikelola oleh Pemprov DKI nantinya mau disewa harga berapa.
Itu yang pertanyaan-pertanyaannya nanti akan teknis, jadi kajian-kajiannya itu dilengkapin dulu, semuanya lengkap, termasuk kajian ekonomi.
Dan jangan ngedengerin dari yang pro aja, yang pro jelas mendukung gitu kan, karena ada kepentingan. Tapi dengarkan juga kemudian yang objektif.
Sehingga keputusan itu memang firm.